Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Korban mengalami cardiac arm.
Nanti siapkan CPR dan berikan adrenalin 1 gram.
Harusnya kita tuh udah belajar dari kejadian kemarin pas di puncak, Tak.
Ini kejadiannya kayak gini lagi.
Ya, gue paham banget kondisinya kayak gimana.
Kalau bener ini semua gara-gara Alex.
Dia harus saya kasih pelajaran.
Dia nggak tahu apa.
Kalau Putri itu sudah calon anak saya.
Berani berurusan sama saya.
Kelar kamu.
Pak, Pak, tunggu.
Pak, saya nggak salah, Pak.
Saya gak culik siapa-siapa.
Ya, nanti kamu jelaskan saja di ruang interogasi.
Pangeran itu kakinya sedang lumpuh dan sedang dalam perawatan.
Iya, saya tahu, Pak.
Lalu kenapa kamu membawa pangeran pergi dari apartemen papanya?
Dan tidak menghubungi papanya.
Intinya saya nggak culik pangeran, Pak.
Saya nggak culik siapa-siapa.
Tuduhan penculikan itu nggak benar, Pak.
Jadi saya nggak perlu diinterogasi.
Bebasin saya ya, Pak.
Kami ini butuh keterangan dari saudari.
Jadi tolong kooperatif.
Atau saudari mau saya masukin sel dulu?
Baru bisa kooperatif.
Gue gak akan pernah siap.
Kalau sampai ibu tahu gue ada di sini.
Ibu pasti sedih banget.
Aku minta maaf banget, Bu.
Bawa dia ke ruang interogasi.
Pasien ini korban tenggelam, usia 22 tahun.
Dan ada kelumpuhan di kaki sebelah kanannya.
Menurut keterangan, korban tenggelam lebih dari 1 menit.
Korban mengalami cardiac arm.
Nanti siapkan CPR.
Dan berikan adrenalin.
Aku benar-benar khawatir dengan kondisi pangeran.
Aku terjadi apa-apa sama dia.
Aku benar-benar sayang sama pangeran.
Apalagi kalau lihat kondisinya yang terakhir.
Aku melakukan semua ini hanya untuk kamu, Pangeran.
papa gak mau kehilangan kamu
Kamu.
Sekarang ini.
aku ingin mengangkat penveli kita
Kenapa lama sekali dokter?
Kenapa lama sekali?
Ini semua gara-gara cewek asongan itu.
Semua gara-gara dia.
Dia udah buat pangeran tenggelam.
Dia udah buat kamu lumpuh.
Harus kena jerat hukum.
Dia harus dipenjara.
Sa, gue gak tahu harus gimana lagi.
Gue berasa kayak gak guna banget.
Jadi sahabatnya Putri.
Gue minta lo jangan terus terusan nyalahin diri lo terus.
Harusnya kita tuh dengerin apa katanya Rizky.
Kalau kejadian kayak gini kan kita udah tahu.
Kita udah ngalamin hal-hal yang gak kita inginkan.
Karena kita mau nemenin dan juga nemuin pangeran sama Putri.
Lagian juga siapa sih yang mau musibah ini terjadi?
Gak ada kan?
Harusnya kita tuh udah belajar dari kejadian kemarin pas di puncak, Tak.
Akhirnya kejadiannya kayak gini lagi kan? Sini, sini, sini.
Ya, gue paham banget.
Gue paham banget kondisinya kayak gimana.
Lo lihat sendiri kan.
Gue juga khawatir sama pangeran.
Pengen ngeliat kondisi pangeran.
Pengen lihat pangeran secara langsung.
Kita nggak bisa mendekat, Cit.
Gara-gara kita berdua masih kena marah sama Om Alex.
Gue juga pengen tahu keadaan dan kondisinya Putri kayak gimana. Tak.
Gue yakin Putri pasti ketakutan banget.
Ada di sana, ada di penjara sendirian di kantor polisi.
Dan gue sebagai sahabatnya, gue pengen temenin dia, Ta.
Lu sini aman sama gue ya.
Kita berdoa aja buat pangeran sama Putri, oke?
Tapi gue gak bisa bayangin gimana kalau Tante Nawang sampai tahu Putri itu ada di kantor polisi.
terima kasih kak
Ja.
Udah dapet belum kabar tentang pangeran gimana kondisinya?
Barusan gue udah tanya ke temen bokap yang kerja di sini.
Katanya pangeran masih dirawat di IGD.
Lo gak mau sekalian nunggu di dalam aja?
Gak apa-apa, biar gue aja yang nunggu di sini atas sama Citra.
Di depan IGD itu ada Om Alex.
Kalau dia ngeliat gue, yang ada gue malah diusir.
Atta sama Citra ke mana ya?
Masih di jalan kali.
iya tapi kok mereka lagi
Lama banget.
Tunggu aja dulu, sabar.
Ji, gimana keadaan pangeran?
Dia masih dirawat di IGD.
Enggak kok, gue baik-baik aja.
Eh.
Udah, sekarang gue telepon Rizky ya.
Gue tanya keadaannya Putri gimana.
Halo, Riz.
Udah di kantor polisi.

Lo gak bisa temuin Putri ya.
Yaudah kalau gitu tetap kabarin kita ya update tentang Putri.
Rizky bilang dia udah ada di kantor polisi.
Tapi dia nggak bisa masuk jengukin Putri.
Tapi katanya dia mau berusaha.
Biar dia bisa masuk temuin Putri.
Kesian banget ya pangeran sama putri.
Kisah cintanya tragis.
Tante.
lo temenin undawan dulu ya
Gimana pun gue ikut bertanggung jawab.
Atas semua yang terjadi di sini.
Juga gak bersikap dingin sama Loris.
Juga udah bersikap dingin ke gue. Emang kenapa?
Lo punya salah sama
Tante Nawang? Enggak. Gue gak punya salah apa-apa ke Tante Nawang. Gue juga bingung sama
Tante Nawang. Dia tuh tiba-tiba berubah sikap ke gue.
Yang sabar ya, Riz. Gue gak perlu dikhawatirin. Sampai kapan
Gue lakuin ke lo supaya lo bisa kembali lagi sama.

Aku
dia tuh tiba tiba
berubah sikap ke gue
yang sabar ya ris
gue gak perlu dikhawatirin
Aku